Proliga 2024 akan segera dimulai pada akhir April mendatang.
Jelang kompetisi voli terbesar di Indonesia tersebut,
Salah satu perusahaan BUMN secara resmi umumkan tim voli profesionalnya.
Semakin dekat dengan kompetisi voli terbesar di Indonesia,
Bank Mandiri secara resmi umumkan tim voli putri profesional.
Yang siap bertanding pada Proliga 2021.
Tim yang terdiri dari atlet-atlet berbakat ini tergabung dalam Jakarta Livin Mandiri atau JLM.
Pembentukan JLM merupakan wujud komitmen Bank Mandiri untuk berpartisipasi.
Dalam pengembangan olahraga di Indonesia, khususnya olahraga bola voli putri.
Ada tiga hal, yang pertama adalah tentunya prestasi.
Yang kedua adalah membina pemain-pemain muda.
Karena usianya ada yang 14 tahun, ada yang 16 tahun.
Dan yang ketiga tentunya itu adalah tadi bagaimana.
Dengan nama Livin kami ingin memperkenalkan lebih luas lagi.
Keberadaan daripada Super Apps Livin Bank Mandiri.
Sejalan dengan program pengembangan SDM dari Kementerian BUMN, Pemain terbaik ya insya Allah naik.
Atlet JLM telah dipersiapkan melalui seleksi ketat.
Serta pelatihan intensif untuk menghadapi tantangan Liga Voli paling prestisius di Indonesia mendatang.
Ya, persiapannya tinggal bertanding aja sekarang.
Karena kita sudah 2 bulan itu kita gojlok dari mental, segi fisik, dan timnya, dan semuanya.
Kita godok 2 bulan, tinggal mainnya aja udah.
Tinggal siap bertanding tanggal 25.
Ada 26. Siap. Tambahan dari pemain asing ini seperti apa, Coach?
Ya, dengan adanya dua pemain ini, tim kita lebih naik motivasinya.
Dan bisa dua tingkat naik daripada saat kita latihan sebelum ada asingnya. Gitu.
Melalui JLM, Bank BUMN ini berkomitmen untuk mengembangkan talent-talent muda berbakat.
Serta memberikan performa terbaik untuk para penggemar voli di seluruh Indonesia.